Boyo lu nengok ke belakang lo.
Selama sebulan buat seluruh warga. Kumaha?
Juta nih. Aduh, banyak amat. Udah. Jadilah sok lah, nggak apa-apa. Saya berani lah sok. Gratis gratis.
Bener-bener asik. Kalian lihat nanti saya akan tangkap hantu itu.
Nanti kalau kita sampai ketemu sama hantunya, terus aku digigit.
Mau aku. Ya juga ya. Gimana kalau sampai kita digebugin?
Mau bagi-bagi cemilan nih. Waduh. Allahu Akbar.
Bukan bagi-bagi cemilan, tapi kita loh yang dijadiin cemilan sama si.

Mas sia eta mah. Ah, saya nggak boleh nyerah. Gengsi dong. Masa jenderal di kampung sini penakut?
Saya harus buktiin kalau saya mampu menangkap hantu-hantu itu.

Waduh.
Bunyi apa itu?
Pak RT kenapa ketakutan?
Apa lihat-lihat kayak gitu? Komentar-komentar, saya mau waspada.
Gak ada apa-apa.
Udah, pokoknya sekarang kita berpencar ya.
Kalian berdua ke arah utara, nanti kita akan ke arah barat. Oke?
Iya, Pak RT.
Kamu duluan, aku takut.
Kumaha sia we geus ka ditu.
Ah.
Mah bagus sana.
Nanti pokoknya kalau saya kasih kode, kita sergap dari dua arah.
Oke? Dan jangan bersuara, oke?
Oh, berarti kita nggak boleh ngomong ya, Pak RT?
Lah ya iyalah, jangan bersuara tuh ntar ngomong, sama aja, jangan ada bunyi-bunyian.
Apalagi mau nanya apa lagi? Nggak ada kan?
Ada suara tolong-tolongan.
Sebelah sana, cek cek.
Pak RT aja dah.
Pak RT kan jenderal.
Udah pergi si Dak.
Udah sana cepetan.
Kagak, Pak RT, Pak RT aja.
Mah rujit gini-gini doang.
Perhatikan saya nih, saya emang ada takut-takutnya.
Katanya nggak takut.
Kok lu lihat sih?
Siapa di sana?
Kenapa tolong-tolongan ya?
lu bener bener kenapa mythical saya akan loyang
Bingung. Selamatkan diri kalian. Mereka sudah datang. Ih, diajak ngobrol malah pergi. Ya, Luyur.
Ah, kenapa ya bulu kuduk saya berdiri gini ya? Kamu nggak ada yang berdiri, kamu rambutnya habis gitu.
Sok colek-colek lu botak. Ya Pak RT, siapa yang nyolek Pak RT lagi? Ah, Jangan genit.
Eh, kalau udah malam-malam gini, tinggal kita berdua, berarti itu setan, ya kan, Bu?
Ya, ditinggalin. Aduh. Boleh kenalan nggak? Aduh. Ya, jangan, jangan. Biar saya yang mukul sendiri ya. Aduh.
Sakit juga. Aduh.
Amit amit amit amit tuh nenek-nenek. Serem banget sih. Mana keriput. Eh.
Eh, kamu ngapain tuh?
Ayah. Ah, Ali sama Bella ah, ngagetin aja. Ih. Ayah, ayah ngapain di sini?
Kelihatannya kayak ketakutan gitu.
Bukan ketakutan, cuman agak demam.
Itu kurang tidur.
Kalian dari mana sih?
Ayah, itu apa?
Ya Pak RT, apaan tuh?
Bilangin jangan ditunjuk.
Sidik enak perginya sama Pak RT.
Sama jenderal.
Pokoknya malam ini.
Kita mesti sukses dan berhasil.
Ya mau hantu-hantu.
Oke, yang penting kita tangkap.
Kalau habis patroli itu emang enaknya dipijit, Bang.
Badan pada kaku-kaku nih, aduh.
Eh, apa hubungannya hantu sama dipijit?
Aku tuh bilang.
Kita mesti nangkep hantu-hantu.
Kamu tuh gimana sih?
Boyok budek dipiara.
Telurnya bisa dijual, bisa digoreng.
Di sini tuh gak ada yang namanya gudeg.
Gudeg tuh ada di Jogja.
Cari yang enak di Jogja deh.
Gua tuh capek ngomong sama lu.
Kalau ngomong sama lu darah tinggi.
Aduh bang, bentar.
Aduh, kakinya bener kaku nih.
Kalau memang kaku-kaku.
Pulang dari nyari hantu.
Enak aja, panu.
Bukannya itu darah itu loh.
Ini hari nggak ada hujan.
Jadi ngapain perlu payung?
Budek banget jadi orang.
Lu nengok ke belakang lo.
Gua bilang juga apa?
Ini mau mandi nih.
Ada angkot, Dor.
Cepet kabur, Dor.
Udah mandi sendiri nek ya.
Untung aja ada angkot.
Makasih ya, Bang.
Kok supirnya kumpulnya kayak bungkus permen sih?
Gua nggak mau lihat.
Gua nggak mau lihat.
oh capek banget
Milih-milih pita capek juga ya.
Gara-gara Zara nih beli pita sampai 1 jam.
Sebenarnya kalian ikhlas nggak sih nemenin kita?
Udah yuk kita jalan lagi.